Sebelum muslihat pensiun, semua dipanggil ke markas besar.
Hidup ini memang penuh rahasia.
Kang Bahar yang tidak tersentuh orang dan belum terlalu tua.
Kita juga akan pergi.
Dan sebaiknya pergi dalam keadaan.
Nggak tahu apa?
Kamu bilang tadi si bosnya tahu.
Gak tahu apa?
Bukan si bos yang nggak tahu.
Saya nggak tahu si bos kenapa.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Mana?
Thank you.
Aku.
telah dil relay
Sudah ditelepon, Kang?
Saya bukan bos.
Kamu calon pengganti Gobang.
Saya lebih suka es teh lemon.
Bermanfaat untuk mengurangi resiko sakit jantung dan stroke.
Bermanfaat untuk mengontrol tekanan darah tinggi.
Dan meredakan stres.
Es membantu saya mendinginkan suhu tubuh saya yang sedang hareudang.
Karena kota Bandung sudah kehilangan banyak pohon.
Dan menjadi ikut-ikutan panas seperti Jakarta.
Udah poin aja.
Ada apa saya diundang ke sini?
Sebelum Muslihat pensiun.
Semua dipanggil ke markas besar.
Hidup ini memang penuh rahasia.
yang tidak tersentuh orang
yang tidak tersentuh orang
Yang tidak tersentuh orang.
Dan belum terlalu tua.
Kita juga akan pergi.
Dan sebaiknya pergi dalam keadaan seperti Kang Bahar.

Habis Lebaran kita pensiun.
Saya sama kamu menyusul yang lain.
Ini.
Yang masih ada di bisnis ini.
jaga diri kalian masing masing
Jaga diri kalian masing-masing.
Dan saling menjaga satu sama lain.
dan saling menjaga satu sama lain
Cuman kamu yang gak diajak.
cuma kamu yang tidak diajak

Supaya kamu tidak tahu di sana.
Bagi-bagi warisan.
Si Dik Dik pegang pasar.
Jalanan.
Ini salah.
Waktu Kang Bahar pensiun, warisan.
Jatuh ke tangan Muslihat.
Dibagi-bagi. Kalau kamu mau gabung.
Dengan saya untuk merebut semua hak saya.
Kamu akan jadi tangan kanan saya.
Di terminal, gantiin Gobang.
Kita perbaiki semua kesalahan Muslihat.
Kang, nanti jadi ke pasar?
Biar diterusin Ce Edo aja.
Bapak kamu sekarang jadi tukang kicimpring?
Sebelumnya kerja apa?
Kenapa sekarang jadi tukang kicimpring?
Enak mana kerja freelance sama jadi tukang kicimpring?
Banyak mana uangnya kerja freelance sama jadi tukang kicimpring?
Sebenarnya kerja freelance itu apa sih?
Ya udah kalau nggak mau, aku makan cuanki sendiri.
Tapi kalau dibeliin sih, aku mau.
Ya, uangnya kurang.
Unang kan orang baru.
Dia anak buah saya.
Enak.
Ngurusin parkiran.
saya ada aunya
Kang.
Pulangnya sekalian beli stok bumbu kicimpring.
Bawang putih, bawang daun, cabai, garam, gula.
Nanti pulangnya jangan lupa.
Ada yang mau keluar lagi nggak?
Mau ngamen di dalam, Mas Bro?
Silahkan, Mas Bro.
Makasih, Kang Bro.